Badan Pengawas Obat dan Makanan Selasa siang kembali memeriksa 6 toko obat di Pasar Pramuka, Jakarta Timur yang sempat digeledah dan ditutup pekan lalu.
Petugas sempat bersitegang dengan pemilik toko.
Petugas BPOM yang didampingi petugas PD Pasar Jaya memeriksa dokumen pembelian obat di 6 toko obat di Pasar Pramuka Matraman, Jakarta Timur.
Mereka juga memeriksa tanggal kadaluarsa obat yang tersimpan di dalam toko.
Obat-obat yang terbukti telah kadaluarsa kemudian dipisahkan.
Toko obat yang sebelumnya ditutup akhirnya dibuka secara paksa oleh PD Pasar Jaya agar petugas bisa masuk dan memeriksa ke dalam.
Salah satu pemilik toko sempat menolak karena tidak ada pemberitahuan sebelumnya.
Namanya pemeriksaan dadakan masa diberitahu ya, aneh juga penjualnya.
Kemudian ke Kepala Pasar Pramuka menegaskan pihaknya telah memberitahukan rencana pemeriksaan melalui paguyuban pedagang Pasar Pramuka.
Bang, emang ini buka.
Buka toko abang ini tanpa sepengetahuan abang.
Langsung ketahuan surat ini juga nggak ada.
Surat keterangan dari ini nggak ada.
Tapi awalnya itu pada saat razia itu ditemukan nggak, Bang, di sini?
Tidak ada temukan.
Silahkan saya.
Silahkan masuk sini orang pomnya.
Setelah itu, Bang?
Nanti-nanti aja dalam 3 hari ini.
Malah melebihi waktu.
Artinya tutup selama itu dong?
Iya, itu selama itu rugi. Setelah itu, Bang?
Setelah itu, Bang?
Setelah itu saya dijanjiin 3 hari.
Nyata lebih dari 6 hari. Itu.
6 hari itu nggak buka?
Ya, memang kita sudah bukan kita kurang miss ya.
Tapi tetap kita sudah sampaikan juga sama paguyubannya.
Paguyuban itu panjang tangan pedagang.
Jadi kemarin sudah saya panggil.
Saya suruh sampaikan.
Mungkin dia nggak bisa dihubungi atau seperti apa.
Tetap kita harus sampaikan.
Yang punya harus menyaksikan.
Dan di situ harus disaksikan untuk yang punya.
Yang punya.
Kalau di gergaji itu namanya.
Tapi kita belum perintahkan gergaji.
Seperti punya Bang Oji juga.
Bang Oji itu memang digembok Bang Oji.
Tapi kita tetap tahan nungguin.
Sampai kuncinya sampai.
Ternyata yang di sana digergaji.
Kalau memang kesalahan itu yang digergaji.
Mungkin kesalahan akan silahkan.